Haringga Sirila, pendukung Persija Jakarta yang menjadi korban pengeroyokan menjelang laga Persib versus Persija di area luar Stadion Gelora Bandung Lautan Api,
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Desa Kebulen, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Suasana haru tidak terbendung saat proses pemakaman berlangsung.
Setelah sempat disemayamkan di rumah duka di keluarganya di Desa Kebulan, Kecamatan Jatibarang, Indramayu, Jawa Barat.
Haringga dimakamkan Senin siang. Sejumlah keluarga dan warga serta kerabat korban turut mengiringi prosesi pemakaman.
Isak tangis terus mewarnai saat jenazah dimasukkan ke liang lahat.
Mereka tak menyangka jika pria berusia 23 tahun itu meninggal akibat kekerasan yang dialaminya dengan menderita sejumlah luka.
Pihak keluarga menyesalkan kasus yang dialami Haringga. Keluarga berharap agar kepolisian dapat mengungkap kasus ini.
Saya sih pengen ditangkap.
Yang gebukin anak saya sampai anak saya babak belur, sampai pala pecah, badannya remek, diseret-seret.
Saya nggak terima, harus ditangkap, harus dihukum setimpal lagi.